Dan langsung saja kita berbincang dengan Pak Sony S. Wibowo, pengamat transportasi serta dosen teknik sipil ITB.
Selamat malam Pak Sony. Sebenarnya faktor apa saja yang membuat Bandung jadi kota termacet di Indonesia?
Ya, Pak Soni, sebenarnya bagaimana faktor-faktor apa saja yang membuat Bandung menjadi kota termacet di Indonesia nih menurut Pak Soni?
Ya, jadi sebenarnya kan kalau parameter macet itu banyak ya seperti itu.
Tetapi sebenarnya kalau melihat dari kajian ADB-nya itu karena Bandung sendiri belum punya planning yang jelas ke mana arah penataan transportasinya. Gitu.
Kalau dibandingkan dengan Surabaya, dengan Jakarta, ya itu Kota Bandung relatif masih belum ada planning yang jelas gitu.
Beberapa wacana memang sudah dimiliki oleh Kota Bandung, seperti waktu itu ada Metro Kapsul, kemudian mau ada LRT.
Kemudian baru-baru ini mau ada virtual track seperti halnya kereta api.
Nah, itu pun ternyata belum terrealisasi dengan detail mau seperti apa bentuknya.
Time planningnya belum jelas gitu.
Oke, melihat kalau dari tingginya polusi, kenapa malah Jakarta ya Pak yang lebih tinggi dibandingkan Bandung?
Padahal predikat kota termacet jatuh di tangan Kota Bandung, Pak.
Ya kalau ukuran kemacetan yang dipakai ADB mungkin bukan tingkat polusinya. Ya.
Tapi tingkat bagaimana pemerintah kotanya mengantisipasi kemacetan itu sendiri gitu.
Ya, jadi dengan apakah punya planning-planning jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang terkait dengan kemacetan.
Jakarta walaupun dia lebih polusi, walaupun dia lebih macet, tapi dia punya planning.
Dalam waktu dekat akan mengoperasikan LRT, sudah ada MRT, busway-nya sudah cukup banyak koridornya.
Nah, di Bandung sendiri itu belum ada gitu.
Bandung punya rencana 9 koridor pun baru 4, itu pun masih belum maksimal.
Dijalankan dan tidak tahu kapan mau dijalankannya untuk koridor-koridor berikutnya.
Nah, itu mungkin yang dilihat oleh para pengamati ADB ya.
Bandung tidak punya plan yang strict gitu.
Time frame-nya nggak jelas gitu, mau transportasinya mau dibawa ke mana gitu.
Nah, Pak Soni, kalau itu kan terkait dengan transportasi umum.
Nah, kalau untuk jangka pendek ini sebenarnya kemacetan di Bandung ini bisa diurai nggak sih?
Dengan kebijakan yang telah diterapkan.
Di Jakarta dengan kebijakan ganjil genap?
Ya, prinsipnya pada saat penataan kemacetan adalah membangun dulu alternatifnya.
Baru kita buat penalti buat kendaraan pribadi.
Ganjil genap itu adalah penalti.
Parkir mahal ada penalti buat kendaraan pribadi.
Nah, di Bandung itu belum ada alternatifnya.
Jadi misalnya angkutan umumnya diperbaiki dulu, baru bisa diterapkan ganjil genap.
Jangan dibalik, ganjil genapnya dulu, baru kemudian warga Bandung harus berjuang.
Untuk naik angkutan umum, Mbak.
Jujur saja angkutan umum di Kota Bandung masih belum baik gitu.
Saya ambil ilustrasi, kalau orang dari rumah ke tempat kerja.
Ke kantor untuk naik angkot itu butuh waktu 2 sampai 3 kali ganti angkot gitu.
Karena rute angkot yang ada sekarang itu udah nggak cocok dengan tata ruang yang sudah ada di Kota Bandung gitu.
Kalau dari pengamatan Pak Soni sendiri, kesemerawutan dari lalu lintas di Kota Bandung ini lebih karena
Angkutan umum yang beroperasi seperti angkot.
Atau karena banyaknya kendaraan pribadi?
Ya sih sebenarnya banyak aspek ya.
Bandung tidak berdiri sendiri tentang kemacetan ini.
Ya, dia dikepung oleh beberapa daerah dalam metropolitan Bandung Raya.
Kemacetan itu selalu terjadi di daerah-daerah perbatasan seperti itu. Ya.
Dan kemudian banyaknya kendaraan pribadi, iya.
Salah satu penyebab kemacetan di Kota Bandung yang jalannya pendek-pendek dan juga sempit.
Ya, jadi mobil yang sangat banyak itu akan menyebabkan kemacetan.
Makanya perlu didorong angkutan umum yang lebih baik.
Nah, di Bandung sendiri angkutan umum tidak tertata dengan baik.
Ya, angkot yang sekarang rutenya sudah tidak sesuai.
Bis TMB Transmetro Bandung ya, itu pun juga tidak dikembangkan dengan seksama gitu ya.
Ya Pak Soni, kalau dari survei ADB ini Surabaya, Jakarta, dan juga Bandung ini kan berderetan sebagai kota termacet di Indonesia.
Ini ada kesamaan yang mereka miliki nggak sih sebenarnya?
Kesamaan apa yang mereka miliki dari tiga.
Kalau masalah kesamaan, ya mereka sama-sama macet jelas ya.
Tetapi Surabaya dan Jakarta punya planning.
Ya, dia punya master plan yang dijalani.
Kalau dikatakan master plan tentang transportasi, Bandung juga punya gitu.
Tetapi Bandung tidak menjalani dengan konsisten gitu.
Artinya kita sebagai warga Bandung, saya sendiri sebagai pengamat tidak melihat gitu ada.
Target-target jangka pendek, menengah, panjang untuk menata kemacetan itu sendiri gitu.
Kalau solusi paling realistis menurut Pak Soni untuk mengurai kemacetan di Kota Bandung sebenarnya apa sih, Pak?
Ya kalau paling realistis sebenarnya kita menghidupkan kembali angkutan umum, angkot utamanya gitu.
Memang kalau menghidupkan angkot di Kota Bandung tidak langsung berdampak segera ya.
Kita membina angkot, menata angkot, tiba-tiba besok Bandung tidak macet. Tidak.
Tetapi dengan adanya angkot ya.
Dengan adanya angkot, adanya bis, warga Bandung punya alternatif.
Jadi prinsipnya adalah kita kalau dalam transportasi kan memindahkan orang gitu ya.
Prioritaskan memindahkan orang, bukan memindahkan mobil.
Itu yang pertama. Prinsip yang kedua adalah warga Bandung sebaiknya punya alternatif untuk berpergian. Ya.
Jangan sekarang warga Bandung dipaksa ya hanya menggunakan mobil, hanya menggunakan motor.
Tidak punya alternatif. Kalau kota yang baik, berarti dia punya alternatif.
Mau pergi naik sepeda bisa, mau jalan bisa.
Mau naik angkutan umum bisa.
Mau naik mobil, motor juga bisa dengan segala konsekuensinya.
Harusnya seperti itu gitu.
Nah, jangka pendek itu Bandung harus menata itu.
Menghidupkan kembali budaya berjalan, angkutan umum, kemudian diperbaiki angkutan umum gitu.
Subsidi angkutan umum. Banyak hal sebenarnya bisa dilakukan oleh Kota Bandung dalam 2-3 tahun ini dalam penataan angkutan umum.
Ya, terima kasih Pak Soni. Semoga Kota Bandung nantinya bisa mengurai kemacetan dan nggak hanya di Kota Bandung,
Tapi kota-kota lain di.
Indonesia seperti Jakarta dan Surabaya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak Soni, pengamat transportasi serta dosen teknik sipil ITB.